Informasi selanjutnya, ekonom Faisal Basri menanggapi angka defisit neraca dagang Indonesia mencapai 7,5 miliar dolar Amerika Serikat hingga November 2018 adalah angka terburuk sepanjang sejarah.
Faisal Basri menyimpulkan faktor yang menyebabkan angka defisit tersebut tidak hanya disebabkan faktor migas dan non-migas.
Namun ada faktor infrastruktur yang digalakkan beberapa tahun belakangan terutama dalam pembangunan tol seperti meningkatnya impor baja.
Sebetulnya keduanya, jadi migas memang defisitnya meningkat, namun non migas, ya, non migas itu surplus, surplusnya menciut tajam.
Jadi tidak sepenuhnya tepat kalau dikatakan penyebab utamanya migas.
Kita sudah tahu migas, sekarang kita lihat di non migasnya.
Non migas itu terdiri dari ekspor dan impor.
Ekspornya naik sebetulnya.
Tapi importnya naik 3 kali lipat dari kenaikan ekspor.
Permintaan yang tiba-tiba meningkat, tidak ada.
Jadi oke, ada.
Efek dari impor yang terkait dengan proyek-proyek infrastruktur.
Baja meningkatnya tajam sekali.
Ya, ini yang masih menjadi sorotan hingga saat ini, yaitu neraca dagang yang kembali defisit.
Kemarin Badan Pusat Statistik merilis defisit neraca dagang Desember 2018 sebesar 1,1 miliar dolar Amerika.
Meskipun tercatat lebih rendah dibandingkan bulan November.
Di angka 2 miliar dolar Amerika. Secara tahunan defisit neraca dagang Indonesia mencapai 8,57 dolar Amerika.
Dan menjadi yang terdalam selama 5 tahun.
Sedangkan ekspor migas berupa komoditas masih terkendala fluktuasi harga komoditas global.
Apakah defisit neraca dagang mampu berbalik arah di tahun 2019?
Kami bahas lengkapnya dalam segmen The Analyst.
Ya, telah bergabung bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia, Bapak Muhammad Faisal,
Direktur Eksekutif dari
Selamat pagi, Mas.
Pak Faisal, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Defisit neraca dagang lagi-lagi Desember 2018 menyebabkan terdalam, bahkan tadi Ketua Kepala BPS menyebutkan terdalam sejak 1945 atau kemerdekaan.
Pendapat Anda langsung saja.
Ya, ini sebetulnya kalau kita lihat apa yang terjadi di tahun 2018, memang banyak faktor eksternal yang mempengaruhi.
Satu, harga minyak itu naik tajam, itu yang menyebabkan defisit migas melebar.
Lalu juga pada saat yang bersamaan.
Nilai tukar rupiah itu mengalami juga pelemahan yang sangat cukup tajam juga.
Nah, ini yang menjadi tekanan dari sisi eksternal.
Tapi sebetulnya kalau kita melihat bukan hanya 2018 tapi juga ke belakang ke belakang, permasalahan itu bukan hanya dari luar.
Tapi dari dalam negeri kita juga memang punya banyak kelemahan sehingga kita rentan sekali untuk mengalami defisit ya.
Jadi di tahun-tahun sebelumnya bukan hanya 2018, di tahun 2013 kita sudah pernah mengalami juga defisit yang cukup tajam.
Tercatat kita hanya 3 kali mengalami surplus.

betul di dua ribu delapan belas hanya tiga kali kalau kita lihat perbulannya ya
Nah, maksud saya di tahun-tahun sebelumnya, di tahun 2013 itu kita juga pernah defisit 4 miliar.
Nah, ini kalau kita lihat pada saat itu belum ada banyak tekanan eksternal.
Tapi kita sudah mengalami defisit.
Nah, kita beruntung di tahun 2017 sebelum 2018 itu harga komoditas itu tiba-tiba soaring ya, mengalami peningkatan.
nah jadi artinya sepanjang dua ribu delapan belas kita sudah mengalami defisit

Ada tekanan eksternal, inilah yang kemudian menciptakan defisit yang paling besar ya sepanjang sejarah.
Termasuk yang kita bilang global uncertainty begitu ya, harga minyak, Betul, akibat harga minyak, perang dagang dan sebagainya. Lain-lain.
Brexit juga ternyata berpengaruh.
Kalau kita lihat ini kita punya data tren neraca perdagangan sepanjang tahun 2020.
Tadi saya katakan kita hanya 3 kali surplus, yaitu di bulan Maret, Juni, dan juga September.
Sementara defisit paling dalam ada di bulan November 2018 1,99 miliar dolar Amerika, sekarang Desember 1,9.
Kalau Anda melihat tren defisit neraca dagang dan juga surplus neraca dagang, kira-kira.
Yang menyebabkan faktor yang membuat defisit neraca dagang kita paling dalam itu apa saja?
Yang pertama kita memang satu yang saya sudah sebutkan tadi, defisit migas memang itu melebar sejalan dengan kenaikan harga minyak.
Tapi sebetulnya permasalahannya bukan hanya di defisit migas.
Dari sisi non migas itu kita mengalami surplus yang sangat tajam.
Tadi sudah disebutkan juga oleh Pak Faisal Basri.
Karena di tahun 2017 kita sempat surplus sampai hampir 20, sekitar 20 miliar.
Ya, sekarang ini hanya 3,8 miliar surplusnya.
Kita lihat selanjutnya ini bagaimana dengan posisi neraca dagang migas, sektor migas kita.
Ini kita punya datanya juga. Silakan ditampilkan.
Nah, ini dia bagaimana posisi Desember 2017 dan juga Desember 2016.
Kalau kita lihat legendanya ekspor.
Dan juga impor, ekspor berwarna biru, impor yang berwarna coklat di sini.
Silakan Pak, mungkin migas ini tercatat cukup dalam.
Dan juga sektor non migas juga cukup berpengaruh banyak begitu.
Kalau kita lihat migas yang di atas ini ya.
Ya, jadi di tahun 2000 kenaikan harga minyak itu sebetulnya terjadi sejak tahun 2016.
Jadi sedikit demi sedikit.
Makanya di tahun 2017 juga masih kelihatan.

Hanya ini posisinya di Desember. Nah.
Ada perbedaan di Desember di 2018 ini sebetulnya posisi di mana minyak sudah agak sedikit turun.
Posisinya di kisaran 50 dolar per barrel.
Nah, 2017 Desember ini sebetulnya masih pada saat naik-naiknya juga.
Sehingga kalau di sini perbandingan Desember saja.
Dari sisi migas ini belum menggambarkan posisi yang betul-betul sebenarnya sepanjang 2018 ya.
Nah, jadi kalau kita melihat semestinya antara 2017 dan 2018 secara utuh.
Tapi walaupun bagaimana.
Ini sudah mulai kelihatan bahwa at least perubahannya kita melihat ada peningkatan ini.
Dari 1,5 menjadi 2.
Yang migas 1,8 jadi 2 gitu ya.
Kalau kita melihat situasi global sendiri, yang global uncertainty tadi.
Harga minyak sebetulnya OPEC kemarin juga sempat mengimbau bahwa negara-negara kelebihan pasokan produksi minyak.
Seperti Amerika Serikat begitu dan juga Rusia.
Yang akhirnya kemudian memberikan diskon juga kepada negara-negara di kawasan Asia.
Kalau Anda melihat apakah seharusnya harga minyak yang turun tersebut harusnya bisa mendorong dong.
Harga komoditas atau defisit migas kita menyempit begitu, tidak melebar.
Nah, tapi uniknya adalah ternyata kalau kita melihat ketika harga minyak turun di November dan Desember.
Kita mengharapkan sebetulnya defisit migas itu mengalami penurunan.
Ya, tapi kita antara ekspor ini uniknya adalah ekspor dengan impor kita untuk migas ini berbeda.
Jadi kalau kita ekspor itu komposisinya lebih banyak adalah crude yang mentah.
Ya, sekitar 70%.
Nah, sementara kalau kita mengimpor itu adalah lebih banyak yang refine.
Dan dari sisi harga itu berbeda.
Nah, sehingga ketika harga turun, pada kenyataannya itu tidak, kalau ketika harga turun idealnya ya.
Jadi impor itu juga, impor minyak juga turun, tapi ekspor juga mengalami penurunan.
Nah, pada saat November sampai Desember kemarin ketika harga minyak turun dari 80 dolar per barrel sampai jadi 50.
Itu yang terjadi adalah impor masih tetap naik ternyata.
Tapi ekspor yang menjadi turun.
Nah, ini yang inelastisitas ini yang cukup unik ya buat defisit migas kita.
Ternyata tidak Indonesia saja yang mengalami defisit neraca dagang.
Kalau kita lihat di sini Vietnam juga turun, Filipina sampai 7%.
Kita turun 4,62% untuk dari sektor ekspor kita sendiri.
Kalau Anda melihat apakah memang ini global uncertainty ini berpengaruh kepada negara-negara berkembang?
Saya sudah katakan tadi ada faktor eksternal.
Sehingga kalau kita bandingkan antara Indonesia dengan negara peers seperti Vietnam, Philippines, Thailand.
Itu juga mengalami perlambatan ekspor sepanjang 2018.
Dan terutama itu kita lihat di paruh kedua dari 2018.
Kita sudah melihat ada bahwa efek dari uncertainty dari perang dagang itu sudah makin makin terasa ya.
Makin ke sini makin terasa.
Nah, tapi kalau kita melihat dibandingkan dengan negara negara peers ini, ekspor sama sama melambat nih.
Ya, tapi di negara-negara lain itu tidak diimbangi dengan kenaikan.

tapi di indonesia malah di barang impor yang lebih tinggi
Malah terjadi akselerasi yang luar biasa impor.
Dan itu yang tidak terjadi. Masih tetap di Sektor migas begitu. Dua.
Dua-duanya, jadi migas dan juga non migas.
Ini kita berbicara gabungan ya.
Terutama bahan baku yang menjadi pemberat.
Baku dan bahan penolong dan juga konsumsi.
Ini menariknya, kita selama ini beranggapan bahwa impor kita ini adalah barang untuk barang-barang untuk kegiatan produktif ya.
Nah, tapi kalau kita lihat pertumbuhannya sepanjang tahun 2018, ternyata yang paling cepat pertumbuhannya adalah pertumbuhan barang konsumsi.
Ini karena semakin banyak orang Indonesia yang lebih memilih produk luar negeri atau produk asing.

Di sisi lain juga ini menggambarkan bahwa tingkat produksi nasional itu belum bisa catching up terhadap pertumbuhan demand yang luar biasa.
Nah, ini juga terkait perang dagang tadi, Pak Faisal. Kita memiliki data terkait dengan pasar-pasar wilayah negara mana saja.
Ini yang menjadi penyumbang ekspor dan juga impor terbesar di Indonesia, negara tujuan ekspor dan juga negara tujuan impor terbesar masih Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Begitupun impor, kita paling banyak impor dari Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Nah, ini dia datanya untuk Desember 2018 per miliar dolar Amerika Serikat.

Ekspor kita 1,48 juta dolar Amerika Serikat, kemudian justru impor kita melemah di 0,7 miliar dolar Amerika Serikat.
Nah, Anda melihat posisi Indonesia ini untuk memanfaatkan peluang yang ada di antara perang dagang antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Sebetulnya sudah cukup agresif tidak yang kita lakukan?
Karena kita tahu dengan adanya perang dagang tersebut pasti akan terbatas ekspor Amerika ke Tiongkok maupun ekspor Tiongkok ke Amerika.
Betul. Sebetulnya ini dari sekian banyak pengamat di dunia itu sudah mengatakan bahwa ada ketika sebagian besar daripada negara-negara ini terdampak negatif dari perang dagang.
Sejumlah negara khususnya di Southeast Asia, di Asia Tenggara itu sebetulnya ketiban durian runtuh.
Tapi sayangnya itu tidak terlalu terjadi di Indonesia karena yang disebutkan di situ terutama adalah terutama Vietnam.
Dan sejumlah negara seperti Kamboja, Myanmar, Thailand.
Tiongkok itu menghadapi tarif yang begitu besar ke Amerika.
Kemudian para pelaku bisnis untuk mencari jalan bagaimana saya secaranya supaya tetap bisa menjual tanpa mendapatkan tarif yang tinggi.
Karena kompetisinya ini begitu ketat sehingga tarif yang kecil pun itu sudah sangat berpengaruh terhadap profit mereka.
Nah, makanya yang terjadi sebagian daripada perusahaan itu mencari negara-negara di luar China.
Yang mana di negara-negara tersebut kalau kemudian diekspor ke Amerika itu tidak dikenakan tarif.
Maka dicarilah yang paling dekat dan yang paling kompetitif, yaitu adalah Vietnam.
Vietnam memang secara manufaktur sekarang itu sudah mirip dengan China dari sisi path-nya, dari sisi karakteristiknya.
Begitu juga negara-negara yang lain di Southeast Asia.
Nah, Indonesia ini kebetulan juga semestinya bisa memanfaatkan itu.
Tapi karena kita punya daya saing manufaktur iklimnya yang tidak sekompetitif dengan Vietnam.
Maka kita tidak begitu banyak mendapatkan keuntungan tersebut.
Walaupun sudah ada beberapa misalkan investor dari luar seperti Pegatron yang pengen masuk ya.
Sama ke Batam. Tapi ya sebatas itu, belum semasif Vietnam.
Kita kembali ke sektor migas sendiri. Kita masih menunggu.
Kemarin juga pemerintah sudah menetapkan ini harus menggunakan biodiesel atau biofuel B20, B20 begitu.
Nah, ini sudah ditekankan berbulan-bulan yang lalu, tapi ternyata nampaknya dampak yang terasa belum atau kurang cukup signifikan begitu bisa dikatakan.
Kira-kira langkah pemerintah untuk menekan defisit sektor migas sendiri saat ini sudah cukup efektif atau belum pendapat Anda?
Dari sisi
Pilihan kebijakan saya pikir sudah tepat ya.
Untuk B, untuk misalkan untuk program B20.
Karena dengan adanya program B20 ini semestinya ketergantungan terhadap minyak kita dari sisi konsumsi itu berkurang.
Sementara digantikan dengan sawit yang justru kita kelebihan supply gitu ya.
Nah, jadi untuk ke depan, untuk mengatasi permasalahan defisit migas, untuk masalah bauran energi nasional ke depan ini sangat bagus.
Nah, hanya saja memang implementasinya memang Kira-kira.
Dalam berapa bulan tahun 2019 ini kita bisa merasakan efek yang cukup masif.
Dari implementasi B20 atau B20.
Saya belum bisa memperkirakan bahwa di tahun 2019 ini ada efek yang masif.
Tapi saya pikir sejak tahun lalu sampai kemudian sekarang kita makin lama semestinya sudah semakin melihat apa perkembangannya.
Ada tren perbaikan ya?
Walaupun tidak belum masif ya.
Karena ini butuh, saya pikir memang butuh waktu yang agak lebih panjang ya.
Untuk bisa melihat dampaknya secara lebih signifikan begitu.
Mas Faisal, kita ke sektor konsumsi.
Tadi untuk sektor konsumsi sendiri juga ada langkah yang dilakukan pemerintah.
147 barang konsumsi dikenakan PPh.
Nah, tapi ternyata lagi-lagi sektor konsumsi menyumbang terbesar juga untuk defisit neraca dagang kita.
Kurang efektifkah yang diberlakukan tarif PPh bagi 1.147 barang konsumsi yang masuk ke Indonesia?
Ya, faktanya kalau kita melihat dari statistik sepanjang Oktober sampai Desember.
Yaitu 3 bulan setelah dikenakan kebijakan tersebut di awal September.
Memang dari sisi pertumbuhan impor konsumsi masih cukup tinggi.
Di Oktober malah satu bulan setelah itu malah naik ya.
Hanya saja di November dan Desember memang kita melihat ada penurunan.
Masih lebih tinggi dibandingkan dengan pertumbuhan impor barang modal.
Nah, jadi di tahun 2019 semestinya itu bisa pemerintah mendorong untuk lebih efektif lagi ya, bisa implementasinya.
Dan yang perlu dilakukan saya pikir memang satu, mengevaluasi sejauh ini bagaimana implementasi.
Ada kekurangan perlu harus ada penajaman, lalu kemudian penguatan bagaimana supaya itu bisa lebih cepat ya kita merasakan dampaknya.
Faisal, kita pantau bagaimana kemudian posisi indeks harga saham gabungan kita pasca kemarin BPS merilis data defisit neraca dagang.
Kalau kemarin mungkin kita saving by the bell.
Kira-kira hari ini bagaimana? Langsung saja kita pantau bagaimana posisi pembukaan IHSG di perdagangan sesi pertama.
Hari ini wah kita masih bertahan di zona hijau.
Ini menarik, biasanya kalau misalnya BPS merilis defisit neraca dagang yang melebar, IHSG bisa membarengi dengan berada di zona negatif begitu.
Tapi kali ini IHSG malah masih meneruskan tren penguatan yang terjadi pada hari kemarin, begitupun rupiah sepertinya.
Anda melihat bagaimana ini kondisi atau posisi?
Apakah memang investor asing atau investor masih tetap percaya diri meskipun defisit neraca dagang kita mengalami defisit?
Saya pikir kalau mungkin secara psikologis.
Yang disampaikan oleh BPS adalah kumulatif, bukan hanya Desember ya, tapi kumulatif sepanjang tahun 2018.
Tapi mungkin pasar melihat bahwa trennya itu sudah lebih baik, paling tidak melihat dari misalkan dari harga minyak yang sekarang sudah lebih rendah ya.
Lalu juga dari sisi tekanan terhadap rupiah yang juga sekarang sudah lebih rendah.
Nah, sehingga itu tidak terlalu banyak berpengaruh terhadap sentimen pasar di sini ya.
Dan begitu juga dari sisi arus dana masuk masih saya pikir masih terasa sampai sekarang.
Masih besar.
masih besar ya
Saya pikir ini dalam kasus ini secara psikologis mungkin belum pasar tidak melihat at least dalam mungkin dari 2019 lebih baik ya dari sisi defisit neraca dagangnya.
Baik, yang diharapkan ada tren pembaikan.
Karena luar biasa dikatakan kemarin Kepala BPS juga ini ternyata terdalam sejak tahun 1945.
Itu kita agak kaget juga mendengar statement tersebut.
Nah, kita selanjutnya pantau bagaimana dengan nilai tukar rupiah di pasar spot. Kemarin ditutup menguat, hari ini wow, ternyata melemah.
Ya, saya pikir kalau di awal tahun ini fluktuasinya masih relatif normal saja ya, karena tidak ada sentimen global yang mempengaruhi tekanan terhadap rupiah.
Seperti misalkan kenaikan suku bunga The Fed.
Apakah ada kemungkinan berbalik arah kemudian rupiah pada perdagangan hari ini nanti?
Kalau mungkin di hari ini mungkin tidak akan terlalu banyak signifikan ya, perbalikan arahnya juga tidak terlalu banyak signifikan.
Tapi ke depan ya kalau kita melihat sampai kemudian beberapa bulan mendatang ya bisa mungkin ada tekanan lebih baru lagi pada saat nanti kalau The Fed menaikkan suku bunga yang direncanakannya dua kali sampai tiga kali pada tahun ini.
Lebih cenderung dovish dibandingkan kemarin tahun lalu sampai.
yang sampai empat kali
Empat kali. Agresif begitu ya.
Pak Faisal, mungkin yang selanjutnya kita pantau adalah bagaimana ke depan ini bulan Maret 2019 adalah.
Batas akhir dari gencatan senjata Amerika Serikat dan juga Tiongkok untuk tarif yang diterapkan begitu ya.
Selama 90 hari mereka sudah off untuk penerapan tarif tersebut.
Nah, Anda melihat apakah ada kemungkinan besar Amerika Serikat dan juga Tiongkok ini melakukan damai dagang sehingga penerapan atau tarif dispute itu akan di stop begitu, kemudian juga ini akan kemudian berpengaruh lagi bagi optimisme pasar.
Atau ada kemungkinan justru lebih besar perang tarif itu akan lebih berlanjut begitu ke depannya?
Saya rasa tingkat ketidakpastiannya masih cukup tinggi.
Walaupun sekarang ini dalam posisi gencatan senjata. Karena posisi gencatan senjata ini kan sebetulnya diartikan bukan tarifnya diturunkan kembali ke posisi nol.
Tapi kemudian yang terjadi adalah tidak menaikkan tarif lebih lanjut ketika yang sebelum gencatan senjata terjadi ya, terus menambah menambah terus.
Nah, jadi yang artinya paling tidak ini meredakan tensi memang betul. Dan kalau kita melihat dari perkembangannya selama gencatan senjata juga memang masih cukup positif.
Dalam artian tidak ada sinyal sinyal bahwa ini akan mengalami jalan buntu.
Tapi tetap saja ini masih ada beberapa waktu, beberapa bulan.
Jadi ketidakpastiannya masih cukup tinggi menurut saya.
Terakhir lagi, defisit neraca dagang pasti pengaruhnya terhadap defisit neraca transaksi berjalan.
Di 2019 ya menurut saya kalau berbicara tentang transaksi berjalan berarti satu dari sisi.
Neraca dagangnya dari sisi defisit harus diturunkan ya.
Mungkin untuk mencapai surplus dengan melihat kondisi seperti sekarang dan juga kondisi eksternal agak mungkin lebih susah.
Tapi yang jelas yang harus dilakukan adalah harus diminimalkan ini defisitnya.
Nah, yang kedua adalah mendorong dari sisi neraca jasa.
Nah, sebetulnya ini yang selama ini selalu defisit ya.
Nah, tapi memang defisitnya ini semakin lama semakin mengecil.
Defisit jasa ini walaupun lambat ya, relatif lambat, karena kita dari sisi sektor pariwisata kita banyak terbantu.
Nah, jadi saya pikir yang kedua.
Ada kemungkinan besar akan surplus lebih banyak secara bulanan juga di tahun 2019.
Untuk kendaraan.
Ada kemungkinan lebih banyak tapi tidak mendominasi.
Pak Muhammad Faisal, Direktur Peneliti dari KOR, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Harapan kita bersama.
ini ekonomi indonesia di tahun dua ribu sembilan belas akan lebih baik
Dengan neraca dagang dan juga neraca transaksi berjalan yang mendekati surplus paling tidak.
Terima kasih. Betul, sama-sama.